Sampai berita ini ditayangkan, tim dari CNN Indonesia belum berhasil menghubungi manajemen PT Kapuk Naga Indah.
Untuk meminta konfirmasi terkait kelanjutan proyek reklamasi tersebut.
Kami masih akan terus mencoba menghubungi pihak pengembang sekaligus menunggu konfirmasi.
Dalam bentuk apa pun terkait kelanjutan proyek reklamasi di Pulau C dan D.
Sekarang kita ke Maros, Sulawesi Selatan.
Berwisata ke air terjun Bantimurung, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan memberikan dua pengalaman yang berbeda.
Di objek wisata air terjun Bantimurung, pengunjung dapat menikmati keindahan alam.
Sekaligus merasakan serunya mengarungi arus air pegunungan.
Beginilah serunya berarung jeram tepat di bawah air terjun Bantimurung.
Air terjun Bantimurung adalah objek wisata yang terletak di kawasan wisata.
Nasional Bantimurung, Bulusaraung, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.
Lokasinya berjarak sekitar 20 km dari Bandara Internasional Sultan Hasanuddin.
Km dari kota Makassar dan 15 km dari kota Maros.
Mengandalkan keindahan alamnya, air terjun Bantimurung sudah 50 tahun memanjakan para pecinta alam.
Airnya jernih dan sejuk mengalir deras sepanjang tahun dari Gunung Batu.
Di bawah curahan air terjun,
Terbentuk landasan batu kapur dan tertutup lapisan mineral akibat aliran air selama ratusan tahun.
Air terjun Bantimurung ini boleh dibilang adalah arung jeram alami.
Yang dimiliki oleh Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.
Dengan ketinggian kurang lebih 10 meter.
Air terjun Bantimurung memiliki arus yang cukup kuat untuk mendorong.
Para pengunjung yang ingin berselancar dengan menggunakan ban karet.
Dan yang menarik adalah air terjun Bantimurung ini.
Relatif aman bagi para pemula yang belum pernah.
Melakukan seluncur dengan ban.
Karena memang tekstur di air terjun Bantimurung ini cukup landai.
Dan tidak banyak batu-batu tajam di sekelilingnya.
Jadi jika Anda berkunjung ke Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan,
Tidak ada salahnya Anda datang ke air terjun Bantimurung ini.
Objek wisata air terjun Bantimurung di hari biasa
Mampu menyedot lebih dari 500 orang wisatawan perharinya.
Sementara pada hari libur, seperti libur Lebaran,
Jumlah pengunjung bisa membludak hingga 17.000 orang.
Soalnya dia airnya lebih alami dibanding tempat-tempat yang wisata lain.
Ini kan airnya langsung dari gunung.
Jadi lebih bagus lagi kalau misalkan main-main sama teman.
Seluncuran pakai ban.
Air yang mengalir membentuk pemandian yang diminati para pengunjung.
Kedalamannya hanya 15 sampai 80 cm.
Dengan harga tiket Rp25.000 per orang.
Objek wisata air terjun Bantimurung mampu menyumbang 8,5 miliar rupiah per tahun.
Ke APBD Kabupaten Maros.